Oke, untuk membahas pesta e-commerce terbesar di Indonesia ini,
Saya akan ajak Anda untuk ngobrol-ngobrol nih dengan ada dua ahlinya di sini.
Saya harus lewat sini sepertinya ya.
Ini sudah hadir, terima kasih banyak sudah hadir bersama saya di Studio 2 CNN Indonesia.
Ada Bayu Shirley dari Vice President of Marketing Bukalapak dan juga ada pengamat e-commerce.
Ini adalah Mas Isparmo. Apa kabar?
Kabar baik. Jadi sudah belanja apa hari ini?
Oh, banyak banget. Kalap tadi.
Ya. Kalau laki-laki belinya apa biasanya?
Saya laki-laki tapi juga belanjain buat istri, buat anak-anak.
Oh iya, oke. Biasanya kalau laki-laki kan gawai elektronik ya nggak sih?
Tapi saya harus ke Mas Is dulu nih.
Mengenai Harbolnas tadi kita lihat datanya dari 2012 ke 2018 pesertanya langsung meningkat drastis.
Catatan Anda mengenai Harbolnas selama ini berjalan seperti apa?
Oke, saya sendiri ngikuti ya, dan saya konsumen juga.
Biasanya kalau saya berkaitan dengan produk-produk elektronik atau gadget lah.
Lebih tepatnya begitu.
Tahun lalu saya dapat.
Tahun ini saya nggak dapat nih, belum rezeki nih.
Di Bukalapak. Masih ada waktu, Mas. Di Bukalapak dan sebagainya.
Ini susah banget nih karena begitu buka langsung habis nih barangnya gitu.
Luar biasa, atensinya luar biasa.
Dan peningkatannya juga luar biasa.
Dari tahun 2012 ke
Jadi atensi dari saya mengamatin mikro aja dulu di orang-orang di sekitar saya begitu.
Karena memang banyak teman-teman saya yang beli bukan hanya sebagai kebutuhan pribadi, tetapi dijual kembali.
Sama seperti itu. Supaya lebih untung begitu ya?
Betul, karena kan luar biasa diskonnya gitu.
Gede sekali gitu kan.
Berbagai macam diskon yang sangat besar.
Dan luar biasa.
Menguntungkan bagi konsumen.
Kalau dari Bukalapak sendiri sampai saat ini nih perkembangannya seperti apa?
Perkembangannya, wah, kita sudah.
Ini ya, ada promonya artis itu ya.
Ya, kita sama salah satu public figure lah ya, kalau kita bilang.
Itu adalah salah satu langkah kita sih bagaimana menyemarakan, ya turut menyemarakan momen Harbolnas ini.
Yang menurut kita sebagai pemain di e-commerce ini adalah momen yang bagus gitu.
Bagaimana ya bagi Bukalapak sendiri kan sebenarnya misi kita tuh pengen mengempower para pelaku bisnis kecil menengah gitu ya.
Nah, momen Harbolnas ini bagus banget buat mempromosikan para pelapak-pelapak yang ada di Indonesia gitu.
Jadi kita believe kalau mereka bisa tumbuh bareng bareng sama Bukalapak, itu juga secara tidak langsung akan membantu terhadap perekonomian secara umum gitu.
Nah, fokus kita sebenarnya.
Kalau untuk pelapak itu mudah-mudahan ketika ya prosperity mereka meningkat, otomatis di kemudian hari mereka memiliki peluang untuk bisa memproduksi brandnya sendiri atau produknya sendiri.
Dan itu adalah langkah berikutnya karena tidak bisa dipungkiri kalau sekarang itu para pelapak masih banyak penjualannya itu memang produk-produk yang hasil impor gitu.
Tapi.
Semangat kita tidak berhenti di sana.
Artinya oke, konsumsi masyarakat Indonesia terhadap produk impor masih sangat tinggi dibanding produk lokal.
Nah, sekarang PR kita gimana caranya para pelapak yang ada di komunitas pelapak Bukalapak itu bisa ikut naik kelas sehingga mereka memiliki inisiatif untuk memproduksi barang sendiri.
Itu goal yang lagi kita raih.
Nah, momen Harbolnas ini adalah salah satu momen buat gimana para pelapak itu bisa tumbuh transaksinya dan segala macam.
Kalau kita melihat angka pelapaknya makin banyak gitu, sekarang e-commerce-nya juga makin banyak, angkanya ada 300-an yang ikut Harbolnas ini.
Ini artinya konsumsi masyarakat Indonesia terhadap apa namanya, dengan mudahnya akses ini jadi semakin tinggi, jadi bikin orang konsumtif dong.
Ya, saya pikir itu keniscayaan ya, karena ketika ada sale besar-besaran, jangan di online lah ya, bahkan di offline gitu, pelapak-pelapak offline.
Ketika dia ada sale, yang nggak butuh pun akhirnya jadi beli gitu.
Begitu, karena ya gimana ya, karena itu kesempatan yang apalagi waktunya dibatasi gitu ya.
Dan barangnya pun sangat terbatas gitu. Karena apalagi tadi ada kemudian peminat tadi yang tidak cuma untuk kebutuhan sendiri tapi dijual lagi gitu.
Jadi ada bisnis juga di sana.
Begitu. Jadi saya pikir kalaupun kemudian dibeli dan tidak hanya juga konsumsi.
Artinya itu ya ada perputaran.
Bisnis juga di sana.
Berarti ini artinya kita siap keniscayaan menyongsong Indonesia untuk masuk pasar digital tahun 2020 ini terbuka lebar ya di Indonesia.
ya sangat terbuka
Tapi kita tahan dulu, saya ada satu orang nih di sambungan Skype.
Oh, kita tahan dulu. Jadi saya sebenarnya mau ngobrol sama salah satu pembeli, salah satu konsumen yang juga apa namanya ikut berbelanja di sini. Kita mau tanya-tanya, tapi sepertinya belum siap. Kita tahan dulu.
Aku harus tanya dulu nih ke Bukalapak.
Kalau dengan banyaknya pelapak, sulit nggak, semakin sulit nggak untuk memverifikasi mereka apakah mereka ini benar-benar jualan, maksudnya tidak menipu.
Gimana cara mengedukasi itu kepada masyarakat dan juga pelapaknya sendiri?
Itu ada beberapa kurasi sih.
Jadi kalau kita bedah itu ada dua. Yang pertama itu kurasi langsung dari si usernya.
Jadi di Bukalapak itu ada yang namanya itu istilahnya itu reputation system yang kita bikin sendiri.
Nah, reputation system itu berdasarkan feedback dari para pelanggan.

Sehingga itu bisa menunjukkan kalau si pelapak ini apakah dia serius dalam berjualan secara online atau tidak.
Bagaimana kualitas pengiriman dia, bagaimana kualitas packaging dia ketika dikirim, bagaimana kualitas after sales dia.
Nah, yang kedua itu dari internal kita.
Dari internal kita tuh ada beberapa layers.
Yang pertama itu pakai sistem otomasi, pakai teknologi.
Jadi kalau misalkan nih ada barang yang cenderung tidak make sense dari sisi harga, deskripsinya tidak jelas secara ini.
Apa ya, pakai teknologi AI dan segala macam, itu bisa terlihat langsung oleh sistem dan itu bisa ngasih notifikasi ke kita untuk ditindaklanjuti.
Kemudian layer berikutnya itu lebih kepada pakai human verification.
Jadi kita menyediakan, bukan menyediakan, kita punya tim yang khusus untuk mengkurasi itu secara manual.
Kemudian berikutnya itu adalah ketika ada komplain atau feedback yang.
Negatif dari customer langsung ke kita, mereka bisa menanyakan langsung ke Bukalapak.
Dan kita available 24 jam sehari, kemudian bisa melalui channel call.
Lah ya, Semuanya bisa kelihatan. Betul. Intinya transparan.
Intinya referensinya juga semakin besar masyarakat Indonesia untuk berbelanja.
Jadi kalau lihat yang sini ternyata kok harganya tinggi banget gitu, kita bisa referensi ke harga yang lain atau ke toko yang lain gitu.
Sepertinya udah tersambung nih dengan salah satu konsumen yang juga ikut berpartisipasi di.
Hari Belanja Online Nasional. Saya sapa langsung.
Ada Diah Bambang.
Halo Mbak Dia, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Mbak Dia sudah belanja apa aja nih di Harbolnas tahun ini?
Di Harbolnas ini sejujurnya saya agak banyak yang agak-agak fail.
Soalnya memang secara sistem juga rebutan, secara waktu juga banyak yang dibatasin.
Jadi mungkin kurang giat kali ya, jadinya seharusnya banyak yang diincar juga gitu.
Yang diincar tuh contohnya apa?
Produk lokal nggak sih?
Produk ada yang produk lokal, ada yang produk elektronik, ada yang produk kebutuhan sehari-hari, tergantung apa yang ditawarin diskonnya yang paling besar aja ya, Mbak.
Tapi gini, sampai rela-relain untuk nungguin waktunya yang periodenya sedikit itu kan berarti sudah tahu nih mau beli apa.
Emang kalau belanja sehari-hari dengan belanja online di tanggal 12.12 ini beda jauh banget ya, Mbak Dia?
Sebenarnya kalau belanja sehari-hari di online kan.
tujuannya beda sama belanja di Harbolnas kan.
Harbolnas kan sebenarnya nggak ada yang benar-benar dituju pengen apa, tapi siapa cepat dia dapat.
Karena memang kan secara quantity dia terbatas, secara waktu dia terbatas.
Jadi apa yang didapat langsung dibeli.
Terkadang tidak sesuai dengan target apa yang kita inginkan sejujurnya, dibandingkan belanja sehari-hari gitu ya.
Jadinya ada additional cost buat kebutuhan sehari-hari.
Namun seru ya, jadinya seru.
Jadi ada kepuasan tersendiri dari kami sebagai konsumen mendapatkan sesuatu.
jadi di saat sharing ya
di saat sharing sama teman teman yang lain
Oke, aku dapat handphone loh seharga ini.
Aku dapat power bank loh seharga ini.
Jadi ada kepuasan tersendiri.
Walaupun sebenarnya barangnya tidak benar-benar dibutuhkan gitu.
Oke, berarti ada cost yang sudah disiapkan juga.
Ada ini nggak sih berapa banyak yang disiapkan untuk berbelanja di Harbolnas?
Ini soalnya tanggal tanggal belum gajian.
Tanggal-tanggal jauh dari gajian gitu.
Nah iya, makanya ini tengah-tengah bulan.
Awal-awal bulan, tapi balik lagi ya, Bang.
Mungkin kalau cost yang harus disiapkan nggak bisa di-mention 1 juta atau 2 juta.
Tapi kita lihat lagi value yang kita atau diskon yang kita dapat dari Albora sendiri.
Misalnya ada Nintendo Switch, misalnya seharga 4,5 juta atau 5 juta, ternyata bisa dapat harga 1,2 atau 1.
Di sini ada narasumber saya, ada Pak Isparmo, pengamat e-commerce tadi juga bilang beli barang di Harbolnas untuk dijual lagi.
Iya, itu mungkin banget, apalagi buat ibu-ibu sekarang yang trennya udah jastip ya, Mbak. Jadi
Jastip itu maksudnya nguntungin banget gitu kan.
Jadi kita beli dulu, tumpuk, terus kemudian pasti udah ada yang beli lewat WA group atau lewat online apa pun, pasti ada yang kebeli.
Selama ini ngikutin Harbolnas nggak Mbak Dian dari tahun lalu mungkin?
Apalagi teman-teman kantor saya.
Dari mulai kosmetik lah, lipstick, semuanya tuh sampai yang kalau bisa dapat harga lebih murah, bahkan jam pun mereka dapat lebih murah yang harganya seharusnya 3 juta bisa dapat pernah 12 ribu atau berapa belas ribu gitu.
Tapi memang saya bukan orang yang beruntung mungkin, jadi nggak dapet. Kalau.
Teman-teman saya yang lain memang terbukti sih dapat.
Jadi tipsnya apa nih Mbak Dia untuk manfaatin Harbolnas seefektif mungkin, seefisien mungkin?
Tipsnya satu, harus cari internet yang kenceng.
Sejujurnya kalau internetnya nggak kenceng terus kemudian down itu agak bikin putus asa.
Kedua, hati-hati menggunakan credit card atau debit karena terkadang.
Kita fail, dibilangnya fail, tapi.
terus mungkin sedikit tips harus tahan tahan diri ya gitu
Bilangnya berhasil kemudian fail. Terus.
Mbak Dia, Bambang, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Ini menyambung Mbak Dian, saya harus tanya nih sama Mas Is.
Pemerintah sudah siap belum sih dengan kegiatan Harbolnas ini yang pesertanya semakin besar?
Target transaksinya bahkan sekarang 7 triliun begitu dari 4,7 kemarin.
Ini kan jauh besar ya.
Memangnya pemerintah sudah siap dari infrastrukturnya, dari segala macamnya.
Kita tahan dulu jawabannya.
Saya akan kembali usai jeda dengan narasumber saya di sini.
Tetaplah bersama kami.

Masih bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Masih bahas soal Harbolnas 2018.
Masih ada Bayu Shirley dan juga Isparmo di sini.
Mas Is tadi pertanyaannya menggantung nih.
Pemerintah memang sudah siap ya.
Tadi kalau kita lihat antusias dari salah satu konsumen aja.
Ngeliat kayaknya sampai nungguin berhari-hari, sampai bikin grup WhatsApp segala macam.
Secara infrastruktur, edukasi.
Pemerintah sudah siap dengan hal itu?
Oke, baik, pertanyaan yang luar biasa.
Kebetulan saya di tempat tinggal saya pengurus UKM gitu ya.
Jadi saya tahu betul bagaimana peran pemerintah begitu ya.
Infrastruktur, contohnya apa?
Kita koneksi internet juga belum cepet-cepet amat gitu.
Kayak tadi lah misalnya.
Butuh koneksi yang cepat, betul sekali.
Kalaupun sikenya penuh, tetapi karena mungkin BTS-nya nggak banyak gitu ya.
Maka ya nggak bisa cepat gitu ya.
Itu yang pertama.
Secara infrastruktur masih kurang siap.
Dibanding dengan negara-negara ASEAN lah.
Kita mungkin termasuk yang lambat koneksi internet.
Itu yang pertama.
Yang kedua, secara pendidikan atau pelatihan itu sangat-sangat kurang.
Kepada para pelaku usaha.
Pada pelaku UKM, betul.
Jadi karena saya dulu sempat terlibat di pelatihan UKM gitu.
Yang dulu itu baru sekitar sebulan sekali saja mengadakan semacam kayak seminar.
Jadi bukan pelatihan intens.
Harapan saya sebenarnya pelatihan itu sifatnya technical gitu.
Jadi ada kurikulumnya yang jelas, ada silabusnya.
Mulai dari mungkin kalau memang UKM itu sudah tingkat sampai produsen, berarti harus memproduksi yang bagus gitu kan.
Kualitasnya seperti apa sehingga bisa bersaing.
Kemudian selanjutnya nanti packingnya, kemudian distribusinya, dan pemasarannya terutama.
Karena saya fokus di pelatihan internet marketing ya.
Saya kebetulan trainer di internet marketing itu.
Jadi sangat fokus konsen di sana.
Pelatihan-pelatihan yang diadakan oleh pemerintah itu sifatnya itu biasanya.
Biasanya formalitas besar, mengeluarkan biaya banyak, dan hanya sesekali.
Biasanya akhir tahun.
Saya sudah pernah diskusi langsung dengan kepemudaan di tempat saya itu.
Pak, ya mbok dibikin terstruktur gitu.
Jadi bukan sekali mengadakan 500 orang atau 1.000 orang.
Kemudian kita ngomong, lah itu dapat apa gitu.
Saya nggak bisa menyampaikan apa-apa dengan waktu yang mungkin sangat terbatas.
Jumlahnya ratusan orang.
Akan lebih bagus ketika misalnya dalam 5 bulan, sebulan sekali ketemu, waktunya seharian.
Itu kan jauh lebih efektif.
Jadi target 7 triliun 2018.
Kalau dari sekedar target istilahnya ini ya, uang mungkin bisa tercapai.
Tetapi dalam artian pendidikan UKM secara komprehensif.
Itu mungkin saya pesimis.
Karena artinya UKM itu belajar sendiri-sendiri aja.
Otodidak atau mengikuti pelatihan-pelatihan yang diadakan oleh profesional atau swasta begitu.
Saya pikir begitu.
Kalau Bukalapak targetnya berapa?
Targetnya kalau tahun lalu kita Harbolnas tahun lalu itu 400 miliar.
Kali ini kita confidence di 4 kali lipat.
Triliun ya.
Dengan apa namanya?
Pembiayaan campaign yang besar-besaran.
Kita tahu Bukalapak menggunakan public figure, bikin short movie lah ya.
Setidaknya terus iklan masif di mana mana di sosial media.
Optimis tercapai dan indikasinya ini sudah seharian berarti ya?
Dari mulai jam 12 malam tadi sampai sekarang traffic naik pesat.
Kemudian transaksi juga lumayan sangat tinggi ya.
Dan ada beberapa special promo lah.
Seperti kita punya campaign namanya Serbu Seru, promo Serbu Seru.
Itu users bisa berkesempatan mendapatkan Mini Cooper seharga 12.000.
Itu tadi tapi periodnya ya.
Duluan, internetnya harus kenceng, tapi nggak ada juga internetnya.
Aduh, ini apa namanya, masalahnya juga sebenarnya harus dibenahi juga ya.
Kalau memang mau dengan target 7 triliun lah tadi sebesar itu.
Saya harus tanya satu-satu pesannya untuk Harbolnas di tahun depan.
Yang pertama, ini buat siapa dulu nih?
Buat pelakunya dan juga buat pembelinya, konsumennya.
Mungkin kalau dari Mas Isparmo, dari pelaku usaha mungkin.
Oke, pertama dari pelakunya nih.
Jadi yang pertama, tolong tadi dibenahi.
Mungkin kadang-kadang ada suka server error ya.
Jadi sudah check out nih kita.
Tapi begitu mau bayar, ternyata jadi kosong tuh keranjang Belandanya.
Ada yang terjadi seperti itu, gitu ya.
Jadi infrastruktur di pelaku.
E-commerce-nya juga perlu dibenahi seperti itu.
Oke, untuk pembelinya, untuk konsumennya, berharapnya tadi.
Jadi momen Harbolnas ini tidak sekedar untuk konsumtif saja.
Saya berharap gitu.
Jadi tapi ada tadilah seperti Mbak yang tadi diwawancara itu.
Bisa dijual kembali gitu karena memang luar biasa diskonnya dan keuntungannya cukup besar gitu.
Karena saya sebelum ada e-commerce berkembang di Indonesia itu.
Saya sudah mulai belanja tuh online. Ya.
Kalau Amazon saya beli buku gitu.
IB berkaitan sama elektronik lah.
Mungkin tahun 2008 atau 2010 lah ya.
Nah, dari sana saya pernah beli kemudian dijual di Indonesia dan laku.
Ada perputaran ekonomi. Betul.
Jadi tidak hanya jadi konsumtif, tapi juga bisa jualan. Itu harapan saya, Betul.
Terus yang ketiga, saya pesan buat pemerintah.
Saya berharap UKM betul-betul diproteksi di Indonesia. Jadi.
Jadi yang pertama mungkin aturannya diperketat.
Terutama aturan barang impor.
Jadi kalau di Indonesia sudah ada produksinya dan bisa memproduksi.
Jangan dibiarkan begitu saja.
Karena kasihan produsen di Indonesia.
Kebetulan om saya itu pelaku UKM lah ya di daerah itu, beli belanja baju ya.
Baju batik gitu.
Di pasar pagi ya di Jakarta itu.
Nah, itu banyak produk-produk dari luar.
Batik ya, batik loh.
Berarti kita pikirkan itu khas Indonesia.
Itu ternyata sudah diimpor dan harganya jauh lebih murah.
Itu pasti akan mematikan produsen batik yang ada di Indonesia gitu.
Kita tahu sendiri lah negara yang mudah sekali mengcopy itu kan.
Itu luar biasa gitu.
Nah, itu belum ada produksi pemerintah sampai ke arah sana.
Itu saya pikir fundamental sekali.
Itu perlu dibenahi gitu.
kalau enggak hancur ya
kalau enggak hancur indonesia
Hanya sekedar sebagai importir.
Jadi jangan sampai tagline yang tadi meningkatkan produk lokal, produk anak bangsa di tahun ini ya, jadi hancur cuma karena itu ya.
Ya, ini sudah ada langkah bagus. Tanggal 11 ini kan untuk produk lokal.
Itu lumayan lah.
Tapi saya berharap ada aturan yang ketat.
Oke, kalau ke Mas Bayu?
Persaingan e-commerce yang semakin ketat, harapannya ke depannya seperti apa?
Tadi top.
Top 5-nya tuh dikit-dikit loh angkanya sih.
Pak ininya. Betul, ya.
Persaingan ketat, gimana menghadapinya.
Jadi sebenarnya sih kalau di Bukalapak itu kita secara spending itu tentunya harus ada semacam accountability ya.
Jadi setiap rupiah yang kita keluarkan untuk melakukan promosi atau apa pun itu tentunya harus mendeliver ROI yang positif.
supaya setiap pengeluaran itu benar benar bisa mendapatkan
Setiap pengeluaran itu benar-benar bisa mendatangkan pertumbuhan yang selalu positif.
Itu yang pertama.
Jadi tidak asal burn the money gitu kan.
Kemudian yang kedua adalah lebih ke quality sih.
Jadi ini adalah PR menurut saya buat semua, bagaimana kita bisa ngedeliver quality sellers melalui kurasi yang lebih ketat lagi.
Kemudian bagaimana kita memfilter produk-produk yang memang bagus gitu.
Kemudian juga layanan layanannya kita harapkan bisa ditingkatkan.
Tapi ke depannya kita sangat-sangat berharap sih bagaimana industri e-commerce yang ada di Indonesia yang pertumbuhannya itu sangat-sangat positif ya.
Dari tahun ke tahun itu bisa juga membantu pertumbuhan ekonomi secara umum.
Nah, kita tahu kalau seperti Bukalapak atau beberapa marketplaces yang lain itu mereka kan sebenarnya bagaimana mengempower para UKM UKM di Indonesia atau pedagang-pedagang kecil menengah gitu.
Sehingga memiliki kesempatan untuk tumbuh.
Bareng-bareng gitu.
Nah, harapannya tuh ke depan ekonomi bisa ikut ditumbuhkan oleh semakin semaraknya e-commerce atau marketplace itu dengan meng-empower juga supaya si pelapak ini memiliki kemampuan untuk memproduksi barangnya sendiri.
Atau setidaknya mereka justru kerjasamanya dengan para produsen lokal yang sudah memiliki kemampuan untuk memproduksi, cuman membutuhkan cap.
untuk menjual produk produk yang lain
Untuk menjual itu secara online di internet.
Nah, platformnya sekarang sudah sangat reliable ya.
Walaupun ya di Harbolnas ini ada beberapa yang masih suka servernya gitu kan.
Servernya down segala macam, tapi itu good problem sebenarnya.
Oke, ternyata masyarakat antusiasmenya sangat tinggi.
Sekarang bagaimana kita bisa mengimprove hal ini ke depannya.
Insightnya cukup cukup ini ya.
Cukup bisa jadi masukan untuk para pelaku usaha.
Untuk teman-teman yang juga sekarang masih ini nih nungguin flash sale jam 7 malam mungkin ya.
Nanti apa namanya bisa jadi masukan juga, tetap dukung produk dalam negeri ya.
Walaupun Harbolnas juga banyak menjual produk impor gitu.
Oke, terima kasih banyak ada Bayu Sherly, Vice President Marketing Bukalapak dan juga Isparmo, pengamat e-commerce Indonesia.
terima kasih banyak
Makasih, Mbak.
Ramainya tagar Harbolnas 2008 ini ramai sekali di lini masa.
Tapi saya ajak Anda untuk lihat seramai apakah kehebohan belanja warganet.
Kita buka cuitan-cuitannya nih.
Yang pertama dari Ditjen Pajak RI mencuitkan.
Hai hai hai, tagar Harbolnas 2018 sudah tiba nih.
Sudah rencana belanja apa?
Bagi para seller jangan lupa setengah persennya ya.
Tagar setengah persen sepenuh hati.
Berikutnya dari IMVBR mencuitkan.
Percuma tagar Harbolnas 2018 juga.
Orang nggak punya duit.
Ya iyalah ya, belum gajian gitu.
Berikutnya dari @daraprayoga_ mencuitkan.
Harbolnas, orang-orang nunduk fokus buka e-commerce.
Pindah-pindah ke app m-banking.
Scroll cepet kalau ada video biar kuota nggak kesedot banyak.
Terus ke home, kunci HP, buka lagi.
Buka Twitter lagi.
Gitu aja terus katanya.
Gak ada ujungnya ya.
Dan yang terakhir dari Greenpeace Indonesia mencuitkan.

Tahan jarimu untuk klik barang yang tidak dibutuhkan.
Tapi ternyata ada juga orang yang nggak ngebutuhin tapi beli gitu.
Ya, memang menyenangkan.
Sensasi belanja online, tapi kesenangan ini biasanya nggak lama.
Apalagi kalau ternyata tidak terlalu penting.
Dan hanya menumpuk di rumahmu bersama dengan barang lainnya.